Bhayangkara Surabaya United resmi mengganti nama menjadi Bhayangkara FC.
Tak hanya nama, logo Tugu Pahlawan serta ikan sura dan buaya juga diganti.
Pergantian nama ini menyusul kepemilikan saham yang mayoritas dikuasai oleh Polri.
Klub sepak bola Bayangkara Surabaya United resmi berganti nama menjadi Bayangkara FC.
Tidak hanya nama, logo pun berubah.
Bayangkara FC kini tak lagi menggunakan simbol Tugu Pahlawan serta ikan sura dan buaya.
Mereka mengganti simbol tersebut dengan benteng Kurusetra dengan bola di atasnya.
Selain mengganti logo, Bayangkara FC juga tidak lagi menggunakan nama Surabaya.
Hal ini dikarenakan Polri sebagai pemilik saham terbesar Bhayangkara FC tidak ingin ada pandangan primordial atau fanatisme kedaerahan.
Karena Polri adalah milik masyarakat Indonesia.
Sebelumnya Bhayangkara Surabaya.
United ini mengandung unsur primordialisme daerah Surabaya.
Pergantian nama Bhayangkara Surabaya United sudah terjadi untuk kesekian kalinya.
Sebelumnya mereka pernah memakai nama Persebaya United.
Bonek FC, Surabaya United, dan Bayangkara Surabaya United.
Meski berganti nama, pelatih Ibnu Grahan berharap.
Pemain tetap semangat dan meningkatkan motivasi untuk mencapai target masuk lima besar.
Bhayangkara Surabaya United sekarang jadi Bhayangkara FC.
Sudah mengalami pergantian nama itu ada sekitar 5 sampai 6 kali.
Mulai dari Persebaya, Persebaya United, Bonek FC, terus Surabaya United, Bhayangkara Surabaya United, dan sekarang Bhayangkara FC.
Pihak klub telah menyampaikan perubahan nama ini ke PSSI dan operator Liga PT Gelora Trisula Semesta.
Bhayangkara FC akan resmi diaktifkan di lapangan hijau pada 10 September mendatang saat menjamu.